Bah, kalau ada orang memberi salam, hukum wajibnya menjawab.
Pamali atuh bah. Era ku kopeah eta.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. हाँ।
Bengkel udah tutup.
Kalau kamu mau kembali lagi besok.
Bah, saya datang ke sini mau jelasin semuanya sama Abah.
Saya itu mau ceritain ke Abah kalau sebenarnya.
Saya sudah punya dua bukti.
Bah, tadi Mondi ke sini sama cewek yang ada di foto itu.
Hah? Maksudnya apa?
Enggak, Abah, bukan gitu.
Mondi sama Sabrina itu datang ke sini.
Dia mau ngejelasin semuanya ke Abah.
Neng, tidak ada lagi yang perlu diluruskan.
Abah ngelihat dengan mata kepala Abah sendiri, bukan mata kepala orang.
Si Kemot lagi ngelus-ngelus kaki itu awewe.
Saha ngaranna teh si Salabintana teuing naon tah ngaranna.
Sarwana, Neng. Pokoknya Abah nggak setuju.
Kamu pacaran sama
Pokoknya harus pegat, kamu harus putus.
Ih, Abah dengerin dulu atuh, Bah.
Mondi itu gak gitu, mereka tuh gak pacaran.
Abah salah paham wae. Ih.
Abah sebagai orang tua teh ngerasa dibohongin, sakit, Neng.
Sok Neng, ulah bobogohan deui sama si Kemot.
Mereka nggak bisa dipercaya.
Si Abah meni bedegong sih.
Dasar si Raja salah paham.
Terus nah saya yang jadi bedegong.
Meh gancang, nu bedegong teh saya setuju.
Ayo bantuan lah.
Boy, alhamdulillah Boy, kamu masuk final Boy.
Alhamdulillah, Pak. Beneran nih, Pak.
Boy, mulai sekarang kamu harus giat belajar ya.
Jangan ngecewain mama papa kamu, saya, sama teman-teman di sekolah. Oke?
Iya Pak, insya Allah ya Pak ya.
Sama satu lagi Boy, kamu jangan lupa sholat ya.
Mudah-mudahan kamu diberikan kemudahan dan kelancaran. Amin.
Pokoknya kamu harus jadi juara, iya toh?
Siap, Pak.
Ya udah, saya juga baru datang, Boy, ke rumah. Biasa, habis fitness, ada yang mau dikecilin.
Kayaknya gue harus kasih tau Reva nih.
Hai Budi, lo tau gak? Gue masuk final Olimpiade Matematika.
Serius? Lo masuk final? Kok bisa sih?
Ya iyalah, soalnya kan gue gak pernah ngeliat lo belajar.
Dan gue pikir lo tuh gak konsen belajar.
Eh, sok tau ya. Gue tuh selalu nyempetin waktu buat belajar.
Rev, gue tuh gak butuh pujian lo. Tapi gue pengen lo datang pas final Olimpiade Matematika.
Soalnya pertandingannya pasti bakalan seru. Satu lawan satu, dan soalnya banyak.
Eh, emangnya ngaruh ya kalau gue datang atau enggak?
Ya, nggak ngaruh juga sih.
Terus kalau emang nggak ngaruh, kenapa gue harus datang? Apa alasannya?
Ih, Boy, apaan sih? Tuh kan, mulai kan. Gak jelas banget tiba-tiba ngomong kayak gitu.
Lo datang tuh ngaruh banget buat gue. Ngaruh sama kondisi hati gue. Dan kok.
Dan gue pasti bakalan tambah semangat kalau lo ada.
Gue sih gak bisa janji gue bisa datang atau enggak. Tapi gue akan usahain banget supaya gue bisa support lo.
Yaudah, kalau gitu gue pikirin dulu ya.
Sedangkan gue aja susah buat bilang kayak gitu sama lo.
Bah, kalau ada orang memberi salam, hukum wajibnya menjawab.
Era ku kopiah eta.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bengkel udah tutup.
Kalau kamu mau kembali lagi besok.
Bah, saya datang ke sini mau jelasin semuanya sama Abah.
Saya itu mau ceritain ke Abah kalau sebenarnya.
Oh, sudah jelas kok.
Saya sudah punya dua bukti.
Satu, saya ngelihat foto kamu berdua sama cewek itu.
Yang kedua, saya udah ngeliat sendiri kamu ngelus-ngelus perempuan itu.
Abah, kalau Mondi lagi ngomong tuh dengerin dulu, Bah.
Biarin Mondi jelasin dulu semuanya.
Udah jelas, Neng.
Udah sakit hati sama ini orang.
Dia udah cari perempuan lain, Neng.
Adik kamu ngapain lagi keluar maghrib maghrib?
Kamu juga, Kemod.
Kandel kulit banget, tau nggak?
Gak tau malu.
Pulang ke tembok.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Menurut pendapat saya.
Kamu jangan ngecapruk aja.
Untung si Neng selamat.
Kalau Neng kebobolan, kamu nangis pasti.
Abah punya incu atuh.
Ada ikatan di antara kita, Ray.
Kalau lo bersedia jadi pacar gue.
Tapi kalau nanti suatu saat udah bosan sama gue,
dan mau gue jadi pacar lo
Jodoh dari hidup lo.
Lo boleh balikin kalung ini kapan aja lo mau.
Tapi gue gak mau terima kalung itu.
Gue maunya lo yang pasangin kalung itu di leher gue.